Jonathan Latumahina, ayah dari Cristalino David Ozora,
Membagikan kondisi terkini anaknya usai dianiaya.
Anak mantan pejabat pajak Mario Dandi Satrio.
Melalui akun Twitter @siksiksak.
Jonathan mengatakan David kini tengah memasuki fase pemulihan emosional.
Kesadaran David lambat laun meningkat.
Lebih sering membuka mata tapi belum menyadari kepada siapa dia berkontak.
Sebelumnya David menjadi korban kekerasan oleh Mario Dandisatrio.
Anak mantan pejabat Ditjen Pajak Kementerian Keuangan Rafael Alun Trisambodo.
Pada 20 Maret hingga tak sadarkan diri.